Anda masih bersama kami di Good Morning.
Ayo, di tahun baru ini sudah bawa anak Anda ke dokter gigi belum?
Karena kan wajib ya untuk mereka yang baru tumbuh gigi jangan sampai giginya berlubang.
Tapi ya, bagi beberapa orang tua, membawa anak ke dokter gigi ini menjadi kegiatan yang cukup sulit.
Pasalnya sebagian anak takut dengan dokter gigi.
Benar sekali, apalagi kalau misalnya sudah sakit itu kan lebih baik sakit hati daripada sakit gigi.
Anak kecil, Anak kecil sudah seperti itu ya. Ya itu ya?
Nah, ini padahal membawa anak ke dokter gigi adalah sesuatu yang mudah jika Anda tahu tips dan juga triknya.
Berikut informasinya untuk Anda.
Menjaga kesehatan gigi anak sejak dini perlu dilakukan.
Salah satunya bisa dilakukan dengan memeriksa rutin ke dokter gigi setiap 6 bulan sekali.
Namun dalam praktiknya, mengajak anak ke dokter gigi ternyata susah-susah gampang.
Ada beberapa kelompok perilaku anak.
Saat dibawa ke dokter gigi.
Kelompok pertama namanya definite positif.
Jadi biasanya udah punya pengalaman sebelumnya ke dokter gigi dan positif.
Sehingga waktu datang sudah lancar lancar aja.
Terus yang kedua itu adalah positif.
Positif itu biasanya dia masih mau nurut.
Kita ajak salam mau, ajak bicara mau.
Cuman kita masih bisa lihat dia khawatir.
Terus apa ya, dibilang nyaman sekali juga belum.
Lalu nanti ada negatif.
Kalau negatif itu biasanya udah mulai dari salam, dari masuk itu aja.
Udah kelihatan dia ada penolakan.
Tapi masih bisa diolah, masih bisa didekati.
Lalu yang terakhir namanya definite negatif.
Definite negatif itu sudah datang dengan penolakan yang sulit sekali kita kategorikan untuk bisa diolah lagi.
Jadi biasanya histeris atau dengan pengalaman perawatan terdahulu yang tidak positif.
Atau yang lebih sulit lagi apabila memang tidak bisa diajak komunikasi.
Itu misalnya anak usia di bawah 3 tahun dengan kerusakan gigi yang banyak.
Atau anak dengan kemampuan komunikasi yang memang belum ada.
Para orang tua pun harus pintar-pintar membujuk anaknya.
Agar ia mau diajak ke
Dokter gigi. Nah, terus pertama ke sini ya.
Takut, pastinya takut banget.
Pengalaman pertama, cuman dokternya juga.
Komunikasi dengan dia, terus dia dijanjikan.
Bakal dapat apa hadiah gitu. Pelan-pelan sih memang akhirnya ya.
Lagi pun dia nggak masalah. Pas pertama sih iya, terus kadang-kadang pas mau dicabut juga.
Kebetulan waktu pertama kali ke dokter, saya nggak sebut itu sebut dokter.
Saya cuma ngomong ke tante dokter aja.
Terus saya cuma bilang cuma dioles-oles dan ternyata memang nggak ada masalah, lancar.
Usia yang disarankan untuk pertama kali kontrol adalah 1 tahun.
Tujuannya agar dokter gigi bisa lebih mudah mengarahkan orang tua dan anak.
Tentang pentingnya menjaga kesehatan gigi, yaitu dimulai dari rajin sikat gigi.
Bagi orang tua,
Tentunya harus bisa memberikan citra yang baik dan menyenangkan kepada anaknya.
Agar berkunjung ke klinik gigi tidak menjadi momok yang menyeramkan.
Bisa dengan mengajak anak bermain sebelum diperiksa atau menonton film.
Mendengarkan lagu kesukaan, dan lain-lain.
Sebaiknya, bawa anak ketika jalanan sedang tidak macet atau tidak terlalu lama di perjalanan.
Agar mood tetap baik dan terjaga.
Kemudian apabila memang anak kita harus menjalani sesuatu yang menyulitkan.
Jangan pernah mengulang lagi apa yang diucapkan atau yang terjadi padanya di ruang perawatan.
Misalnya dia menangis setelah keluar.
Gitu. Jadi sebaiknya justru enggak.
Yang diulang adalah alhamdulillah sekarang giginya sudah sehat, sudah pinter, sudah bisa makan, sudah cantik gitu.
Jadi memang dikoneksikan dengan persepsi yang positif.
Garis besarnya sih sebenarnya semakin cepat datang, semakin bisa dicegah.
Semakin murah, mudah, dan menyenangkan.
Bagaimana? Sudahkah mengajak anak Anda untuk kontrol ke dokter gigi setiap 6 bulan sekali?
Debbie Astari, Jakarta.